Ke informasi lain, sebuah rumah tua tengah viral di media sosial karena berada di halaman apartemen Thamrin Eksekutif Residence di kawasan Kebun Melati, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Sang pemilik pemilih bertahan puluhan tahun bersama keluarganya walau rumahnya sudah ditawar dengan harga tinggi oleh pengelola apartemen.
Seperti inilah suasana rumah tua yang berada di tengah-tengah gedung apartemen Thamrin Executive Residence yang berada di kawasan Kebon Melati, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Rumah tua milik Elis ini viral lantaran sang pemilik menolak rumahnya dibeli oleh pihak pengelola apartemen dengan nominal besar.
Elis dan keluarga sudah puluhan tahun bertahan di rumah tua ini.
Tempat tinggal Elis ini dulunya merupakan permukiman warga.
Hingga pada 2005, rumah-rumah.
Yang ada dibeli pengembang dan dibangun apartemen.
Pihak RT tidak mengetahui pasti kenapa si pemilik tidak mau menjual rumahnya untuk dibeli oleh pihak pengembang. Mungkin kenangan juga, itu kan rumah keluarga besar dari turun-menurun katanya. Tapi bukan nggak mau dibeli, dia sebetulnya mau dibeli, cuman dipertahan aja udah.
Sementara pengelola apartemen dan pemilik rumah belum mau memberi keterangan terkait pemberitaan yang beredar.